Apa yang terbayang pada sebuah menu kuliner burger?
Isian daging dan keju hampir selalu pasti diapit roti pada bagian atas dan bawahnya.
Namun apa jadinya jika roti diganti menjadi keju mozzarella tebal layaknya roti?
Perbedaan dari burger pada umumnya tampak jelas di bagian atas dan bawahnya.
Ya, jika biasanya roti yang mengapit isian burger, menu ini menggunakan keju mozzarella sebagai gantinya.
Cukup unik kan?
Mari kita intip proses pembuatannya.
Balut keju mozzarella dengan tepung roti dan siram dengan tepung terigu cair.
Proses ini dilakukan hingga seluruh bagian keju tertutupi tepung.
Goreng hingga berwarna kuning kecoklatan.
Untuk isi burger, panggang daging sapi cincang dan beef bacon.
Susun burger unik ini dengan ditambahkan keju cheddar di dalamnya.
Saat menyantapnya, lelehan keju mozzarella sungguh menggoyang lidah.
Menu ini sangat cocok bagi Anda penggemar keju seperti saya.
Kalau dilihat dari komposisinya, ini jelas didominasi oleh keju mozzarella karena diapit dari bawah dan atasnya.
Menu ini surganya bagi para penggila.
ini adalah pembila keju
Kalau dari rasanya, jelas gurih serta menggoyang lidah karena teksturnya yang kenyal.
Selain Mozabun Burger, aneka burger unik lainnya menjadi magnet bagi para pengunjung di kedai makan di Jalan Sultan Agung, Kota Bandung ini.
Mulai dari burger donat hingga chicken nobun burger.
Unik sih, jadi kayak banyak inovasinya gitu.
Kita sebagai orang yang suka sama burger juga, jadi nggak bosen sama yang
Variannya itu-itu aja dengan bentuk yang kayak gitu-gitu aja.
Untuk menikmati kelezatan burger kekinian ini, harganya dibanderol mulai dari 20 sampai 30 ribu rupiah. Dian Permatasari, Bandung.